Dampak fenomena El Nino di tanah air sudah terasa.
Lalu bagaimana caranya supaya bisa mengamankan datanya.
Jadi yang tagihan kemarin itu training camp.